Pemeriksaan Hilman dilakukan KPK terkait kecelakaan yang menimpa tersangka mega korupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Hilman diduga terlibat dalam kecelakaan tunggal pertengahan November 2017.
Yang membuat tersangka KTP elektronik Setia Novanto dilarikan ke rumah sakit.
Saat itu, Setia Novanto yang berstatus buronan KPK berada dalam mobil yang dikendarai Hilman.
Sebelumnya, Hilman juga sempat memeriksa KPK terkait kecelakaan ini.
KPK menilai kecelakaan Setia Novanto bersama Hilman mempersulit gerak KPK.
Dalam penyidikan kasus megakorupsi KTP elektronik dengan tersangka Setya Novanto.